Selain nasi, sumber karbohidrat untuk tubuh bisa didapatkan dari singkong.
Tak melulu disantap langsung, singkong bisa diolah lagi menjadi hidangan lain seperti tiwul.
Nah, untuk meningkatkan potensi makanan tradisional berbahan singkong,
Sebuah warung makan di Klaten, Jawa Tengah menyajikan tiwul sambal bawang.
Proses pembuatannya cukup mudah.
Tepung gaplek atau singkong dicampur air secukupnya.
Lalu goyangkan wadah secara perlahan hingga membentuk butiran-butiran kecil.
Selanjutnya, kukus tiwul selama 30 menit hingga matang.
Seporsi tiwul sambal bawang disajikan bersama sambal bawang, tempe, daun pepaya, hingga botok ikan teri.
Ya, memang enak ya, gurih. Kemudian lauknya itu komplit, Mbak.
Gereh. Ya, sambal bawangnya mantap juga.
Dalam sehari, warung makan ini bisa menjual sekitar 300 porsi tiwul sambal bawang.
Seporsi tiwul sambal bawang lengkap dengan lauk dibanderol Rp10.000. Dalamnya belum.
Sementara harga tiwul geprek bandeng Rp14.000 per porsi.
Beralih ke makanan tradisional lainnya.
Khas Manggarai, Nusa Tenggara Timur.
Tapa berarti dibakar.
Sementara kolo berarti makanan yang dimasukkan dalam sebuah batang bambu.
Jadi, tapakolo adalah makanan di dalam bambu yang dimasak dengan cara dibakar.
Tapakolo biasanya berisi berbagai jenis sayur-sayuran.
Seperti sayur singkong dan daun pepaya.
Untuk lauknya ada udang atau daging hasil buruan warga.
Yang istimewa, tapakolo hanya disantap saat acara adat.
Seperti yang dilakukan oleh warga Kampung Mio.
Desa Golowuas, Kabupaten Manggarai Timur.
Memasuki musim tanam, semua warga kampung menggelar ritual adat bernama Letang.
Bangaroman Baru Artesano Batu Notana.
Jika tapa kolo sudah siap disajikan,
Setiap kepala keluarga yang diwakili oleh anak-anak.
Duduk melingkar di depan halaman kampung.
Lalu secara bersama-sama menyantap sajian tapakolo ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.